Kita diberkati sama Tuhan. Amin. Ayo. Yuk. Sholat, sholat, sholat. Ya sudah, biar beta jaga lapak dulu sini. Jangan lupa kalian berdoa juga ya. Pasti. Boy, Babe ikut. Ayo, Be. Ayo, kita juga pergi. Ke mana kita, Lex? Tadi kan gue udah bilang, kita nggak akan berhenti sampai nama Boy sebagai pemimpinnya jatuh.
Kali ini kita nggak boleh gagal lagi.

kali ini kita gak boleh gagal lagi
kali ini kita gak boleh gagal lagi
raya liat deh

Ah, kalau itu mah masih lah. Udah, sekarang lo gak usah bete-bete, gak usah marah-marah. Sekarang kita makan, gue yang traktir, oke? Uish.
Baik banget temen gue tuh ini. Iya dong. Raya, lihat deh. Ini si
Telepon gue berapa kali, tapi gak sempet keangkat sama gue. Ya udah, lo angkat aja. Siapa tau dia tuh nyesel, makanya dia teleponin lo terus. Biarin ah, yuk. Gue kebanyakan nih. Tuh ah. Kenyang. Tuh kan, nggak diangkat-angkat sama Reva.
Mending lu samperin aja ke rumahnya, men.
Yaudah deh, nanti gue samperin dia, tapi kayaknya nggak sekarang deh.
Gimana kita cari tongkrongan baru aja, men?
Kalau menurut gue ya.
Tempat ini juga bagus kok.
Tempatnya sepi, nggak rame.
Dan kalau menurut gue kalau kita nongkrong di sini tuh pasti aman.
Kalaupun anak geng serigala tahu.
Tempat tongkrongan kita yang sekarang.
Mereka juga gak bakal seenaknya main serang serang kita aja.
Bisa diciduk mereka.
Lo ya.
Iya, dekat musola tuh.
oh iya deket musola tuh
Yaudah, langsung aja kita telepon anak anak warrior.
Biar langsung pada ke sini, ya nggak?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kayaknya gue harus minta izin dulu yang punya warung, ya.
Gak enak soalnya.
Maaf banget nih, habis dari belakang.
Gimana, udah pada kelar makannya?
Gak usah be, gak usah be.
Cuma pengen ngobrol aja, Be.
Kita duduk di mari aja ya.
Saya sih rencana sama teman teman saya.
Istilahnya mau bikin tempat base camp kita be di sini.
Anak geng ya?
Babe tenang aja.
Anak geng saya tuh gak macem macem kok, Be.
Gak negatif be.
Gak suka tawuran.
Gak usah, gak suka ribut be.
Babe sih senang-senang aja.
Warung babi jadi rame.
Tapi Babe wanti-wanti nih.
Lu pade jangan buat macam-macam di sini.
Saya jamin deh kalau geng saya nggak bakalan macem macem di sini be.
Kita tuh cuman silaturahmi aja di sini, Be.
iya pak be
Aduh, Be, makasih ya, Be ya.
Aku bantuin Mas.
Terima kasih, sayang.
Reva mana? Ada di kamarnya?
Belum pulang tuh, Mas.
Emang dia bubarnya jam berapa sih?
Mas, nggak usah, Mas, biar.
Mas, biar aku aja yang telepon, matiin dulu, Mas.
Biar aku aja yang telepon.

Seumuran Reva itu.
Kalau makin kita bujuk.
Makin kita kasih perhatian.
Jadi dia semakin membangkang.
Makin besar kepala.
Biar aku yang telpon dia.
Mas, percaya sama aku.
Mungkin dengan cara aku ngasih perhatian sama dia.
Aku telepon dia, dia bisa menganggap aku sebagai ibunya.
Ya, aku yang telepon ya Mas ya.
Langsung aku telepon Mas.
Eh, si Adriana.
Dia mau ngapain nelfon gue?
Tahu, kayaknya penting deh.
Cuma lo angkat aja.
Papi kamu dari tadi nungguin kamu.
Kamu kok belum pulang? Ini udah jam berapa loh sayang?
Kalau lo kangen sama gue.
Datang aja ke sini.
Tapi kalau misalnya lo udah nyampe sini.
Jangan lo peluk-peluk gue ya.
Ntar gue jijik gimana gitu dipeluk sama lo.
Sayang, aku serius loh.
Papi kamu nungguin kamu, ini udah terlalu malam.
Kenapa kamu belum pulang juga?
Kalau emang papi care sama gue.
Seharusnya kalau gue gak pulang.
Nanya kabar gue kek.
Tapi buktinya enggak kan?
Ya palingan juga lo yang kangen sama gue.
Oke, kalau begitu nanti pas pulang.
Hati-hati di jalan.
Terus jangan terlalu malam ya pulangnya ya, Reva ya.
Oke sayang, di mana dia sekarang?
Di kafe, aman, Mas.
Aman, Mas, nanti aku teleponin lagi kalau belum pulang.
Nah, Mas, Mas.
Bersih bersih mandi dulu, udah terlalu malam.
Nanti masuk angin.
Ya, aku siapin air panas.
Mulai sekarang ini base camp baru kita.
Dan ingat, geng kita sekarang balapan di sirkuit aja.
Nggak boleh balapan di jalanan.
Buat kegiatan amal kita.
Lihat aja, kita gak akan berhenti jelekin nama Warrior.
Boy sebagai pemimpin yang jadi kena batunya nanti.
Nah, udah azan maghrib tuh.
Mendingan kita sholat dulu aja.
Biar geng kita diberkati sama Tuhan.
Biar beta jaga lapak dulu di sini.
Eh, jangan lupa kalian berdoa juga ya.
Eh.

baik di situ nochmal
kira baterain gila

bagaimande vixensik bisa mostar